CNN Indonesia pertahankan gelar juara invitasi bola basket antar media nasional 2019 Jumat sore di Gor Sumantri Brojonegoro, Kuningan, Jakarta Selatan.
Setelah tahun 2018 di ajang yang sama, CNN Indonesia menjuarai perhelatan diprakarsai Jurnalis Peduli dan Suka Olahraga atau Jusraga ini.
Gelar juara IBAMNAS 2019 didapat CNN Indonesia setelah mengalahkan tim Basket Net TV di final.
Memimpin perolehan angka di setiap babak, Indonesia menutup pertandingan dengan skor 50.
Mengulang keberhasilan tahun sebelumnya di ajang investasi bola basket antar media nasional IBAMNAS, pelatih CNN Indonesia Randy Putrama.
Menyatakan kunci kemenangan berasal dari pertahanan yang apik dan para pemain cadangan yang bermain bagus.
Selain strategi dan instruksi pelatih yang dilakukan dengan baik juga menjadi tambahan.
Buktinya dalam setiap kuarter CNN Indonesia selalu memimpin perolehan.
sementara itu siena indonesia menutup pertandingan dengan skor lima puluh tiga dua puluh delapan
Net TV melalui pelatihnya Panca Wibowo menyatakan bahwa Net TV kalah materi pemain mulai tinggi badan juga skill serta performa individu.
Tapi kesempatan ini menjadi ladang pembuktian Net TV bahwa bisa mengimbangi permainan sang juara bertahan CNN Indonesia.
Sementara itu, di ajang tahunan antar media nasional ini, peringkat 3 MNC Media mencatat kemenangan 30.